Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya, Glory Oyong.
Sebuah bangunan 5 lantai di kota Sumy, Ukraina utara,
Dihantam oleh pesawat tak berawak yang diluncurkan dari Rusia.
Satu orang tewas dan 8 orang luka-luka.
Satu orang tewas dan 10 orang berhasil diselamatkan dari reruntuhan.
8 orang menderita luka-luka.
Sebuah video yang dibagikan oleh layanan darurat negara Ukraina.
Menunjukkan evakuasi jenazah keluar dari gedung yang hancur.
Layanan darurat mengatakan sedang mencari korban selamat.
Yang mungkin terjebak di bawah reruntuhan.